Elsa sekarang pasti sudah sampai di pengadilan agama.
Dan dia udah tahu.
Kalau aku sudah menarik gugatanku.
Selamat pagi, Pak Nino.
Ada tamu, Pak.
Istri saya udah datang.
Bukan, Pak, tamunya laki-laki.
Namanya Pak Randy.
Tiba juga hari persidangan gue dan Nino.
Apa Nino akan kekeh untuk bercerai hari ini?
Hamba harus kehilangan Nino sebentar lagi.
Kamu gak makan-makan loh dari tadi.
Nggak selera makan mah.
Hari ini hari persidangan kamu.
Papa minta kamu ikhlas. Apa pun.
Keputusannya, apa pun hasilnya.
Nanti kamu harus ikhlas, kamu harus terima.
Kamu gak usah takut, sayang.
Mama, papa selalu ada di sini untuk kamu.
Selalu di sini ya untuk kamu.
Kita berangkat sekarang.
Pelan, pelan.
Bagus, Pak.
Selamat pagi, Pak Randy.
Hasilnya sudah beres.
Baik, Pak. Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih ya.
saya mau ngabarin kalau hasil tes dna nya

Saya mau ngabarin kalau hasil tes DNA nya.
Sudah ada di tangan saya, Pak.
Kamu antarkan hasil tes DNA itu ke kantor Nino.
Berikan pada dia.
Jangan pernah mengganggu Andin lagi.
Dan mengungkit masa lalu anak Andin.
terima kasih men
Masuk dalam yuk.
Nggak ada mobil Nino.
Apa Nino belum datang ya?
Nino belum datang kali ya, Ma?
Mobilnya nggak ada.
Kita masuk yuk ke dalam yuk.
Yuk, mungkin Nino sebentar lagi datang.
Kamu gak salah hari kan, Nak?
Bener kok, Pak, jam 9.
Ini sekarang jam 9 kurang 10.
Tapi kok masa belum ada orang?
Salah hari kali kamu, sayang.
Enggak, Mbak, bener kok hari ini.
Bisa dibantu, Bu?
Saya mau menghadiri.
Sidang perceraian saya.
Sidang perceraian hari ini.
Soal gugatan cerai Pak El Nino terhadap Bu Elsa.
Sidangnya dibatalkan, Bu.
Tadi pagi Pak El Nino datang ke sini.
Sekitar 7.30.
Dan beliau sudah membatalkan gugatan cerainya.
Selamat pagi, Pak Nino.
Bukannya jadwal sidang perceraian.
Bapak dan istri Bapak jam 9.
Saya memang sengaja ke sini untuk.
Mencabut gugatan cerai saya terhadap.
Berkasnya sudah saya siapkan.
Bapak cabut gugatan cerai terhadap istri Bapak.
Saya doakan semoga hubungan Pak Nino.
Dan Bu Elsa langgeng ya, Pak.
Amin. Makasih ya, Bu.
Kalau gitu saya permisi.
Jadi Nino cabut gugatan cerainya ke saya.
Ini bukan mimpi kan?
Ini beneran kan?
Kebakaran dan papa nggak mau.
Sampai ada perceraian ya.
Papa mau rumah tangga anak anak papa baik baik.
Kayaknya aku ke kantor Nino aja deh sekarang.
Aku mau bilang makasih sama dia.
Udah kalau gitu papa anterin kamu ke kantor Nino ya.
Semoga kalian berdua bisa bicara dari hati ke hati ya.
Jadi nggak ada lagi kata perceraian.
Udah mau dukung aku.
Udah mau support dan doain aku terus.
Sayang, kita selalu support kamu.
ya nggak patut nyanyikan
nanti dia berkata u grain
Nino. Ada.
Istri saya udah datang.
Namanya Pak Randy.
Ngapain dia ke sini?
Boleh saya lihat bukti tes DNA itu?
Suruh Randy untuk menghubungi Anda.
Apa ini ada hubungannya soal tes DNA Rena?
Yang dikatakan Aldebaran kemarin.
Suruh masuk aja.
Selamat pagi, Bu Elsa.
Suami saya udah sampai?
Saya bisa ketemu sekarang?
Pak Nino masih ada tamu.
Sedang ketemu dengan Pak Randy.
Ibu bisa temuin setelah tamunya selesai ya, Bu.
pasang tulisan d smart dulu
sebenarnya xx channel berkelakuan
kalau tidak akan meraih kebaikan car
Sampai jumpa.
yang foto pasto terasa
maaf ya pak randy